Sambil berlari terburu-buru, Romeo tampak sedang mengejar sesuatu.
Wah, rupanya dia sedang kelaparan dan menuju sebuah warung untuk jajan gorengan.
Ya, inilah video viral yang memperlihatkan seekor kuda jantan jenis saddle ini.
Menuju sebuah warung di lokasi wisata Mojosemi Forest Park di Desa Mojosemi, Magetan.
Uniknya, sesampai di warung, kuda berusia 5 tahun ini langsung meminta gorengan kepada si pemilik warung.
Dan memakannya dengan lahap.
Ridwan Sasongko, pemilik kuda, menyebut bahwa kebiasaan Romeo memakan gorengan mulai dari tahu, tempe, hingga bakwan.
Terjadi sejak sebulan lalu. Setiap jam istirahat siang atau sehabis menarik penumpang.
Diantar nih, Mas.
Jadi jalan sendiri gitu? Iya.
Sini mulai jam di sini jam 1, jam.
Dua, kalau lapar lari sendiri.
Di sana dikasih gorengan 2 atau 3, kembali ke sini jalan.
Dalam sehari, Romeo bisa menghabiskan 10 hingga 20 gorengan.
Awalnya sih cuma iseng. Kalau setiap habis narik itu.
Dia itu ke sini makan gorengan cuman iseng sih ngambil satu gitu bakwan.
Ternyata sampai keseringan dia. Jadi hobi sih.
Setelah viral, tingkah Romeo ini tak pelak mengundang perhatian para pengunjung wisata Mojosemi Park.
Banyak yang datang untuk sekedar mengabadikan aksi uniknya ini.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.